Emang ngapain jogging depan rumah saya?
Ya saya mau ngecek aja, kamu beneran pulang atau enggak.
Gak ada kerjaan banget.
Udah. Jangan berantem.
Lagian ada apaan sih, Cil? Kok nyariin kita?
Kenapa sih, Pak? Manggil kita berdua?
Kayaknya nggak usah manggil Pak deh.
Biar lebih berasa temenan aja gitu. Ya.
Iya juga sih. Kayaknya kita juga seumuran kan?
Ini juga sih.
Cuman ya lo gue aja biar lebih asik gitu.
Pak Rangga orangnya asik juga ya.
Masih belum asik sih.
Kalau lo manggilnya masih Pak.
Pasti pada fakir kuota nih.
Mana sih? Giliran dibutuhin aja pada nggak ada.
Dede cantik mana? Saya mau ajak jalan nih.
Pas lagi dibutuhin, pas dateng.
Ini, tolong benerin tali jemuran dong.
Oh, betulin tali jemuran.
Tinggal disambung aja.
Yaudah, tolong sambungin ya.
Waduh, kalau urusan sambung menyambung.
Beli aja yang baru.
Ya udah, kalau gitu tolong beliin ya.
Saya lagi males jalan nih, Tanski.
Jadi mau bantuin kagak?
Perasaan tadi saya mau nanya, tapi apa ya?
Tanski tahu nggak Dede cantik di mana?
Dari tadi ditanya nggak dijawab-jawab.
Warno, gue tuh bukan kagak mau jawab.
Orang gua kagak tahu si Acil pergi ke mana.
Yaudah, tolong bantuin ya.
Yaudah saya bantuin.
Setelah Tanski tahu Dede cantik di mana dulu ya.
Jadi lu ada perlu apa nih manggil kita-kita ke sini?
Kita udah lama ini.
Kita udah gak sabar nih.
Apaan sih lo, Bar?
Bro, jadi ini ada perlu apaan nih?
Coming soon, resepsi cetar membahana badai abad ini.
Menurut kalian gimana?
Ini mama seleb siapa sih?
Kalian nggak tahu?
Mama Seleb ini ibu mertuanya Acil.
Selebgram terkenal, panggilannya Mama Seleb.
Bisa nggak jawabnya nggak usah oh terus.
Ini lo bisa kenal Mama Seleb, kenal dari mana?
Ya jadi mama seleb ini temen arisan nyokap gue.
Si Acil mau dibikin resepsi besar-besaran.
Gue harus kasih tahu Acil.
Kalian tuh ke mana aja sih dari tadi gue cariin?
Mana ditelepon gak diangkat.
Kuota gua habis baru isi.
Pian lowbat baterainya.
Yunus balik kampung.
Hah? Dia gak ngabarin gue sih?
Ntar juga kalau udah sampai kampungnya mah pasti ngabarin kali, Cil.
Terus ini kalian di mana?
Ini di Cafe Parangga.
Lu di mana dah?
Ini gue di jalan lagi mau pulang.
Ya abis tadi gue ke basecamp kalian gak ada.
Ada berita penting.
Jadi keseringan ketemu sama Rangga sih.
Jadi gimana menurut kalian?
resepsi coklat apa
Resepsi cetar membahana badai abad ini yang mau dibikin mama seleb untuk Acil.
Grup band kami sih pasti kena badainya, bro.
Acil nikah sama Warno itu udah merusak band kami.
Padahal masih angin puyuh.
Saya juga mikirin hal itu sih.
Makanya niat saya ngajak kalian ke sini sebenarnya untuk diskusi bareng.
Coba kalian tanya Acil.
Pak Rangga aja deh yang nanya Acil.
Gue boleh ulang nggak?
Ya, udah keduluan anak-anak, Pak.
Main bolanya udahan dulu.
Lapangannya mau dipakai belajar.
Belajar di rumah, Pak.
Mau belajar motor.
Ya pakai motor atuh.
Kita boleh ngeliatin nggak, Pak?
Ya seru aja.
Siapa tahu jatuh.
Ya kan, ya kan?
Kamu kemarin ngapain jogging depan rumah saya?
Ya, saya mau ngecek aja.
Kamu beneran pulang atau enggak?
Gak ada kerjaan banget.
Lagian ada apaan sih, Cil?
Nyebelin banget sih.
Sekarang seluruh dunia bakal tahu kalau suami gue itu manusia aneh.